Rupanya bencana besar.
Yang sebelumnya diramalkan.
Kini semakin dekat.
Sesuai dengan janji kita.
Kau harus membalas dendamku.
Dengan Sunan Kalijaga.
Aku harus mengembalikan kekuatanku dulu dengan.
Itu kan makanan sedekah kematian bopoku.
Kenapa kalian makan?
Kamu tuh nggak punya.
Kamu tuh cuma anak pungut.
Bukan bapakmu yang sebenarnya.
Coba katakan sekali lagi.
Kamu anak pungut.
itu kan keluar

Rupanya bencana besar.
Yang sebelumnya diramalkan.
Sesuai dengan janji kita.
Kau harus membalas dendamku.
Dengan Sunan Kalijaga.
Aku harus mengembalikan kekuatanku dulu.
Dengan memakan hawa murni manusia.
Dan aku harus mencari mustika Nogowungu.
Bukannya Mustika Nogowungu sudah lama hilang?
Mustika itu ada dalam tubuh seorang anak.
Siapa anak itu?
Dan di mana dia?
Anak itu satu-satunya anak keturunan Ki Pengki.
Dengan mustika Nogowungu.
Jangankan Sunan Kalijaga.
Demak akan aku hancurkan.
Satu desa dihabisi tanpa ada sisanya.
Kali ini kamu tidak akan bisa lolos.
Sombong sekali kau, Kalijaga.
Terimalah pembalasan dendamku ini. Ya!
Aku sengaja mengundang kalian untuk menghadap.
Karena ada hal penting yang harus kita bicarakan.
Sehubungan dengan keamanan kerajaan.
Atas ulah seorang perempuan yang menganut aliran sesat.
Yang bernama Nyi Krowo.
kau akan menang
Jaka, ada yang bertarung di desamu.
Di desa sedang ricuh.
Ayo kita kembali ke desa.
Ngawur kamu, Tingkir.
Tadi barusan aku mendengar selintas.
Gak enak juga.
Ya Allah, Biung.
Dia yang membunuh bapakku.
Ojo.
Bahaya.
Mereka sedang bertempur hebat.